Mutiara alam semestanya. Alvin, Mas Suryo, cepat lari.
Ayo, kabur, kabur. Kurata, kurata.
Cari mereka.
Kan sudah lebaran.
Gara-gara Dora.
Alvin diculik, Ma. Kemarin kan main kotak umpet, terus Alvin diculik.
Kalian itu udah salah.
Yang salah itu yang nyulik.
Mana mutiara alam semestanya?
Coba balikin ke.
Udah ditelan. Ah, bohong lu. Awas lu, eh.
Kita harus nyari Alvin sampai ketemu. Hutan ada suka sama Alvin, tapi ngeliat Alvin diculik.
Jadi kasihan. Kambing, kambing. Ya, tapi.
Sini. Sama yang jelek. Waduh, ke mana? Mana ya?
Anak bocah hilang-hilang terus. Mudah-mudahan.
Lari ke mana kowe? Nang kain.
Bocor. Bayu ke mana? Wah, wah. Dora, Abi dan Siren toh. Kalian ini mau beli es krim ya? Kita ngumpet dari kejaran kambing, Bang. Tapi boleh juga beli es krim. Gitu dong beli es krim.
Kasih Mbak Suryo ya.
Alvin dikejar sama orang jahat.

Yo, sehat dong, pakai sakit lagi.
Alvin, cepat pulang dong, cucuku. Pengen kumpul lagi sama kamu, Vin. Mbah kangen.
Sabar kenapa sih, Mbah? Tante Desi kan sudah laporin sama polisi.
Polisi pasti nyariin kan? Makanya sabar, Mbah, sabar.
Duh, Mbah tuh lapar dong, lapar.
Ya tahu, tapi Mbah nggak bisa makan kalau nggak bareng sama Alvin.
Ya mau dipaksain gimana?
Orang lapar ya harus bareng makannya.
Ya apa sih? Aduh.
Pakai naplak-naplak segala.
Bah, ini titipan dari Alvin.
Aduh, terima kasih ya, Dora.
Kamu sehat biar kuat lagi.
Di mana Alvin? Dikejar sama Kurata Kuroto. Kenapa?
Apa bukan Alvin?
Kasih sama Dora. Aku akan.
Menyelamatkan Alvin.
eh seperti apa
Tadinya ada di gudang.
Terus sekarang udah pergi.
Aku ngerasa Tong Kicrut udah nemuin Alvin.
Ya ini gudangnya.
Keluarkan si Alvin.
Serahkan sama Mbah sekarang.
Nongol dari sini. Wah.
Berani-beranian lo datang kemari, ha?
Lepaskan Alvin sekarang juga.
Kasih sama Mbah.
Itu masalah gampang, eh.
Gua ada persyaratan nih.
Lo lepasin dulu tuh anak buah gua.
Walaupun mereka bloon.
Gue sayang sama mereka.
Mutiara alam semesta.
Balikin ke gua.
juga gak enak
Sekarang lepaskan Alvin.
Kalau gue kasih akun ke mereka,
Itu masalah gampang.
Si Apin kan bisa gue culik lagi.
Mutiaranya gue dapet.
Mutiaranya tuh ya.
Masuk neraka panas ye.
Mutiara alam semestanya.
Gureta, gureta.
Ambil mutiara alam semestanya.
Bohongin.
Itu super
Aja di dalam.
Seru banget ya.
Bacanya di
Belakang.
Alvin, Bodong, kita semua selamat.
Iya benar, Bang.
Mutiara semestanya mana, Mbah? Ada sama Mbah.
Ini.
Makasih ya, Mbak.
Kenapa, Pak, Bu?
Kayak duber setan.

Lihat Dora nggak?
Orang.

masih udah siap diri